Kesal karena tim kesayangannya Gresik United tidak jelas nasibnya, ribuan supporter Ultrasmania
Senin siang unjuk rasa dengan mengepung kantor DPRD Kabupaten Gresik.
Supporter mendesak DPRD Kota Gresik mempertemukan pihak manajemen yang dinilai tidak terbuka.
Pasca tim Kebo Giras terdegradasi ke Liga 2. 2.000 lebih massa Ultramania Gresik Senin siang mengepung kantor DPRD Gresik di Jalan Kiai Haji Hasyim Wahid. Ribuan massa ini tidak hanya membentangkan spanduk.
Dan poster kecaman yang ditujukan pada manajemen Gresik United, tetapi mereka juga orasi dan meneriakan yel-yel sambil menyulut flare di depan kantor gedung DPRD. Dalam orasinya, massa menuding pihak manajemen Gresik United sebagai biang kerok hancurnya.
Tim kebanggaan Kota Gresik ini yang pada tahun 2017 lalu akhirnya terdegradasi ke Liga 2.
Bahkan pasca degradasi, nasib tim Persegres Gresik United tidak ada kepastian mengikuti kompetisi atau berhenti.
Padahal Liga 2 bakal digelar pada tanggal 13 Maret mendatang.
Perwakilan Ultras yang ditemui Komisi 4 DPRD meminta kepada DPRD Gresik.
Agar bisa memfasilitasi pertemuan dengan manajemen Persegres Gresik United.
Yang selama ini mereka anggap tertutup terkait nasib tim Gresik United.
Tuntutan awal kita pengen ketemu dengan owner pengelola sepak bola tim Gresik ini.
Jadi soalnya apa? Kita sebagai masyarakat sepak bola tidak mau hilang asetnya itu.
Yang kita tahu Ultrasmania, aset sepak bola ini milik masyarakat Gresik, bukan milik pribadi.
Dalam perundingan dengan DPRD Gresik disepakati.
Diagendakan pertemuan lanjutan antara supporter dengan Dispora, KONI dan manajemen klub.
Pada tanggal 29 Januari mendatang.
Tetapi jika tuntutan supporter tidak direspon oleh pihak pengelola.
Maka Ultrasmania akan kembali berdemonstrasi dengan masa lebih banyak hingga tuntutannya dipenuhi.